Datanya semua bagus kan?
Dalam medis, tidak sadar atau pingsan itu bisa disebut sinkop.
Tulisannya tidak ada sinkop.
Kalau gitu benar. Ivan sama bocin itu hanya pengen ngadu domba Mondi sama Haikal.
Tapi gue ada di depan kantor bokapnya Reva nih.
Gue mau kasih lo satu kesempatan lagi.
Balikin Reva ke sekolah gue, atau gue bongkar semuanya.
Silahkan lo bongkar semua rahasia gue.
Gue udah gak peduli sama sekali.
Gue udah gak peduli.
gue udah gak peduli
Udah siap jadi gembel?
Jadi gelandangan loh.
Eh, tikus kecil, lo tuh budek, gak denger apa gimana sih?
Ku heran ya, kenapa kalian mau aja disuruh-suruh sama
Reva, ha? Kalian gak tahu kalau kalian tuh sekarang udah jadi babunya Reva.
Lo berserta temen-temen lo, berserta pacar-pacar lo udah jadi babunya Reva.
Ya, lagian gue bersyukur.
Alhamdulillah ya Allah kalau gue udah putus tuh sama aki-aki udah tua bau.
Gue udah bersyukur banget.
Dan gue bisa bebas dari Reva dan gue gak bisa lihat mukanya Reva lagi.
Boy, gue gak takut sama sekali.
Lo bilang, gue malah bersyukur banget, berterima kasih.

Lo udah mau bantuin gue dan gue emang mau cerai sama Mas B, papinya Rama.
Bilang aja sana, gue gak takut, kesel gue sama lo.
Masih batu dia.
Yaudah yuk.
Mama udah dengar.
Kamu mau cerai lagi sama Mas B untuk kesekian kalinya mau cerai, mau cerai.
Kamu mikir gak sih, Adriana, kalau kamu cerai sama Mas B, kamu juga yang rugi tahu.
Sekarang kamu baru punya apa sih?
Dan kalau di total gak lebih dari 5 miliar.
Dan gak cukup untuk kehidupan kamu ke depannya nanti.
Apalagi kamu tuh gak punya pekerjaan tetap untuk hidup yang layak.
Jadi model aja udah jarang-jarang.
Fotonya sekali setahun kali bisa dihitung sama jari.
Terus ingat gak kalau perawatan badan kamu ini, muka kamu yang cantik ini butuh uang jutaan rupiah.
Kalau kamu main pergi aja, bisa-bisa jadi gembel kamu.
Dan Mama ingetin ya, kalau kamu gak punya apa-apa, jangan cari Mama lagi.
Kalau marah dikit-dikit minta cerai, minta cerai.
Mama bener juga ya.
Ya iyalah Mama bener, Adriana.
Mama itu kan dari kecil membesarkan kamu sampai sekarang tahu banget watak kamu kayak apa.
Jadi rumah tangga itu nggak bisa.
Emosi sedikit cerai, emosi sedikit cerai.
Mikir nggak kalau cerai?
Sok tau sih.
Nurut aja kenapa sih kalau dibilangin mama?
Saya nggak enak nih ngeganggu dokter.
Gak apa-apa, mumpung pasien masih kosong.
Tadi nanyain siapa?
Ade ini siapa dan apa yang mau ditanyakan?
Saya temennya, dok.
Sebenarnya sih dok, saya nggak mau nanya terlalu.
Terlalu detail, dok.
Saya cuma pengen tahu aja, Dok.
Emang Ivan ini keadaannya parah banget ya, Dok, ya?
Datanya semua bagus.
Tekanan darahnya juga normal.
Hasil tesnya juga bagus semua.
Tidak ada gegar otak.
Tidak ada luka dalam.
Tidak ada tulang patah?
Terus kenapa dia sampai nggak sadar diri, dok?
Kalau kamu nggak percaya, lihat hasilnya.
Datanya semua bagus kan?
Dalam medis, tidak sadar atau pingsan itu bisa disebut sinkop.
Tulisannya tidak ada sinkop.
Kalau gitu benar.
Ivan sama bocin itu hanya pengen ngadu domba Mondi sama Haikal.
Gimana? Ada lagi yang mau ditanyakan?
Enggak, Dok. Makasih ya, Dok, ya.
Tapi kamu ini siapa? Temannya atau teman tawuran?
Ya enggak lah dok. Justru saya ngejauhin soal-soal tawuran kayak gitu dok, kan gak baik.
Baguslah kalau begitu. Terus?
Temennya ini kenapa?
Gini dok, dia itu ngebohongin sepupunya sendiri.
Kebetulan sepupunya itu teman saya, Dok.
Nah, sepupunya itu ngadu dombain teman saya yang lain, dok.
Nah, sekarang masalahnya jadi runyam, Dok.
Jadi salah paham, Dok.
Astagfirullahalazim, kelakuan anak-anak muda zaman sekarang ya.
Daripada kalian pukul pukulan, tawur tawuran.
Lebih baik kalian belajar.
Jadi dokter seperti saya kan bisa membantu orang banyak.
Iya dok, makasih ya dok ya. Kalau gitu saya pamit.
Iya, sama-sama. Tapi masalah ini jangan dibikin runyam.
Selesaikan semua masalah dengan baik, oke?
Lebih baik uangnya kamu beliin buku.
Buat kamu belajar.
Beb, gimana rambut baru aku?
Tapi harusnya tadi jangan sependek itu, cuma gak apa-apa deh.
Ini cepet panjang ya.
Makan, Beb. Makan yang banyak.
Kayak keajaiban tau gak?
Keajaiban apa sih?
Ya kamu pikirin aja. Nih ya, tadi waktu kamu di sekolah, kamu nraktir temen-temen.
Udah gitu sekarang kamu ngajakin aku pergi jalan, makan.
Coba deh kamu pikirin.
Biasa nih, kita makan bakso, ketoprak, cendol pinggir jalan aja nih.
Kamu biasa ngegembel dulu, ngamen dulu, minta duit sama orang.
Kamu tenang aja, kamu gak usah khawatir.
Ya, keajaiban ini akan terus berlangsung sampai kapan pun.
Nah, ini tuh lebih ajaib lagi.
Kamu ngasih tahu aku, dapat duit ini dari mana?
Kamu jangan-jangan duitnya haram ya?
Ih, gak boleh gitu, Beb.
Ya, aku denger dari guru agama di sekolah.
Suami itu harus memberikan nafkah yang halal kepada istrinya.
Harus dari duit halal, Bebep.
Ih, apaan sih kamu Beb?
Emangnya muka aku ada tampang makan duit haram apa?
Yah, Bebep.
Kamu gimana sih?
Beb, asal kamu tahu ya.
Biar aku orangnya kayak gini, aku kecilnya pernah ngaji.
Jadi aku tahu agama dikit-dikit.
Tapi Beb, aku tuh beneran gak mungkin lah aku makan duit haram.
Oh, lagian Beb.
Udah kamu gak usah khawatir deh soal duit ya.
Nanti bakal aku ceritain ke kamu.
Tunggu waktu yang pas ya.
Bentar ya, dari mama.
Mau nanya.
Kamu bisa pulang ke sini.
Ntar pulang sekolah ajak Ian bisa ya?
Sakit kok dicubit sih?
Wah, kalau sakit ini nyata berarti.
Aneh banget deh.
Jadi kamu traktir anak-anak sekolah, kamu ngajakin aku makan.
Terus sekarang mama nyuruh kamu buat datang ke rumah.
Kok bisa gitu?